Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil memenuhi panggilan penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat Rabu pagi.
Ridwan Kamil dipanggil guna melakukan klarifikasi terkait kerumunan massa Front Pembela Islam.
Tiba di gedung Ditreskrimum Polda Jawa Barat, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil langsung menuju ruang pemeriksaan.
Rencananya Ridwan Kamil akan dimintai klarifikasi oleh penyidik Ditreskrimum Polda Jawa Barat.
Terkait kerumunan massa yang dihadiri Imam Besar Front Pembela Islam Rizik Syihab.
Di kawasan Megamendung, Kabupaten Bogor, 13 November silam.
Selain Ridwan Kamil, dua anggota Front Pembela Islam di Kabupaten Bogor,
Juga memenuhi panggilan penyidik di Treskrimum Polda Jawa Barat.
Kedua anggota FPI tersebut masing-masing Habib Muhsin Alatas dan Ustadz Asep.
Ini mengenai masalah kerumunan di Megamendung. Iya.
Itu bensin sama Ustadz Asep.
Apa pemeriksaan sebagai saksi.
penyelenggara apa ya pak
Enggak, Pak, hanya hadir aja.